Itulah sekilas aksi Natasha Hon, pelajar asal Indonesia yang sukses menduduki posisi ketiga tingkat sekolah dasar di ajang Kuko Asia Spelling Cup di Kuala Lumpur, Malaysia.
Ajang Spelling Bee terbesar se-Asia ini mengikut sertakan para pelajar dari penjuru Asia seperti Tiongkok, Thailand, Malaysia, dan tentunya Indonesia.
Pertandingan ini tentunya menarik karena para pelajar harus menunjukkan kemampuan mereka mengeja kata dalam bahasa Inggris.
Lebih dari 200 ribu peserta antusias mendaftar, namun hanya 50 pelajar yang masuk ke final.
Selain Natasha Hon, pelajar yang juga mengharumkan nama Indonesia di ajang bergengsi tersebut adalah Zidan Fatusalam yang meraih posisi kedua tingkat sekolah menengah pertama.
Belajar bahasa Inggris dengan cara yang menyenangkan tentunya akan menambah pengetahuan para pelajar Indonesia.
Ke depan diharapkan semakin banyak pelajar Indonesia yang mengikuti ajang ini dan membawa gelar juara.
Oke pemirsa, di studio sekarang sudah hadir para pelajar berbakat yang tadi Anda saksikan di layar televisi yang sukses dan juga memenangkan ya.
Ajang Spelling Cup se-Asia.
Natasha Han dan juga Zidan Fatusala.
Good morning. Natasha Han, betul ya Natasha Han ya? Natasha Han ini Natasha. Natasha kelas berapa? What grade are you now?
Kelas 9 SMP.
kelas sembilan smp
9 SMP. 9, oke. Berarti kelas 3 SMP ya? Wah, sebentar lagi lulus SMA. Jadi gimana? Saya mau Zidan dulu. Gimana kompetisi kemarin tuh?
Kompetisinya cukup menantang karena saya juga harus bertanding lawan Cina, Malaysia yang secara dasar di bahasa Inggrisnya lebih bagus.
But akhirnya kamu menang ya. Ya. Anyway, itu kenapa di sini?
Saya pikir jerawat soalnya kan udah kelas.
9 ya, biasanya kan sudah puber.
Bukan ya? Itu jerawat, benar.
Gawat bener.
Iya, terlalu banyak mikir juga kan.
Oke. Nah, selain kita berdua sekarang ini, pemirsa juga sekarang ini sudah tersambung ya bersama kita lewat sambungan Skype.
Oke, itu dia ya beberapa pesan dari Mr. David yang mengatakan bahwa.
Apa mahasiswa.
Indonesia itu bisa berkompetisi cukup baik di kompetisi ini.
Tinggal kita menunggu untuk perkembangannya saja ya.
Dan ini juga sangat-sangat baik untuk ya vocabulary dari anak-anak itu sendiri ya.
Nah, sekarang kita ngobrol lagi nih sama Zidan dan juga Natasha.
Apa namanya, kamu saya dengar tidak suka bahasa Inggris.
Tapi kemudian sekarang malah menjadi salah satu juara di kompetisi bahasa Inggris.
Itu gimana tuh ceritanya bisa kayak gitu, Zidan?
Saya latihan terus hampir setiap hari.
Terus saya juga harus ngerelain nggak ikut lomba matematika.
Karena lebih suka justru matematika.
Terus apa yang bikin kamu akhirnya saya mau ikut kompetisi ini deh, bahasa Inggris deh gitu?
Sejujurnya saya, kenapa saya pengen, pas saya dengar saya lolos.
Terus jadwalnya bertabrakan sama lomba matematika saya.
Saya lihat, oh ke KL.
Karena keluar negerinya jadinya ya. Jalannya ya.
Apa namanya? Apa yang membuat kamu suka dengan bahasa Inggris?
Since I was small, my mom taught me Bahasa.
First. But then after that she taught me English.
So then I started talking English more.
Oh, oke. Now you talking English more than bahasa.
Jadi karena justru ya diajarkan di sekolah, di rumah juga menggunakan bahasa Inggris.
Sehingga akhirnya punya prestasi sekarang kan.
Oke, kita akan ngobrol lagi pemirsa dengan Natasha dan juga Zidan.
Bahkan saya mau kasih tantangan juga untuk Prabu, untuk Natasha, untuk Zidan.
Tetap bersama kami.
Ya, pemirsa, masih bersama kami dengan Zidan dan juga Natasha, pemenang Spelling Bee.
Jadi spelling bee ini adalah lomba untuk apa namanya mengeja kata-kata dalam bahasa Inggris.
Dan biasanya yang diujikan itu kata-katanya cukup susah.
Ya, nah untuk itu saya akan menguji Prabu juga untuk ikutan dalam Spelling Cup Competition in Good Morning.
Saya yakin Natasha sama Zidan sih siap-siap aja.
Ceritanya ngerjain saya sih ini kalau ini.
Iya sih intinya.
Terus kalau saya kalah sama anak-anak itu kan malu-maluin kan.
Ya, soalnya kan kita nggak tiap hari di drilling pakai bahasa Inggris.
Karena belajar bahasa Inggris kan harus tiap hari practice.
Nah, karena saya jadi hostnya, saya mau minta Prabu pindah.
Kan kalau sesama peserta harus fair play.
ngelam dulu kelam dulu
Oke, jadi nanti akan ada tiga soal, tiga kata menggunakan bahasa Inggris dan dua kata pakai bahasa Indonesia.
Oh, ada bahasa Indonesianya.
ngetes juga ya pakai bahasa
ngetes juga dong
ngetes juga dong
Bahasa.
Nih saya kasih bel lonceng.
Untuk lonceng ibu.
Jangan sampai ibu datang ke sini ya.
One for You.
Kalau Prabu nggak ada, jadi pakai ini aja.
Ini saya lagi jualan Es cendol nih kayaknya. Bubur kacang.
Aturannya sama aja kayak permainan spelling bee, ya kan?
Dan kita akan periksa apakah itu benar atau salah.
Karena saya punya tiga peserta dan saya punya hanya lima.

Jadi ini babaknya rebutan ya.
Jadi yang paling cepat membunyikan bel, dia yang akan mendapat kesempatan untuk menjawab.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Foto sama saya aja.
Oh, jalan-jalan keliling studio CNN Indonesia ya.
ulang dulu ya
Ya.
Ya, ayo cepet-cepetan ya.
Saya kok nggak tahu.
Artinya itu ilmu mengeja.
Betul seperti itu.
Kamu bisa tahu sih Zidan?
oh udah lihat
Udah lihat.
Udah lihat di mana?
Apa jangan-jangan salah ya?
sekali lagi sekali lagi
Dipaksa Daniar lagi, dipaksa.
Ah, salah ya.
Jawabannya adalah, coba dimunculkan di layar.
Betul kan, saya udah cek Google Translate itu betul.
Nah, ini susah nih.
Ini betul panjang, saya yakin saya aja hampir susah untuk mempronounce-nya.
Salah.
e nya itu di tengah
oh ada i nya ya

Kata-kata yang tadi saya sebutkan.
Ini baru Zidan yang jawab benar ya?
Baru Zidan jawab benar kan?
Oke, bahasa sih saya ngerti.
jalan tol purbaleni
Jalan Tol Purbalenyi.
jalan tol purbaleni
jalan tol purbaleni
jalan tol purbaleni
jalan tol purbaleni
jalan tol purbaleni
Jalan Tol Purbaleunyi.
Itu pakai bahasa Indonesia aja abjadnya boleh.
Nah, itu Purbaleunyinya kan agak-agak sedikit tricky.
agak agak susah tuh
itu betul lah ya
Nih.
Saya kasih deh Natasha nih, bahasa Indonesia ya.
Waduh, Cileungsi Bogor.
Gampang lah kalau bahasa Indonesia mah.
Kita tuh bikin ya lomba tantangan bahasa Indonesia ya.
Iya loh, karena susah.
Saya kayaknya bakal menang deh nanti.
Jadi bahasa Indonesia, bahasa Inggris mana yang lebih susah, Zizan?
Gimana menurut kamu?
Serius? Bahasa Indonesia lebih susah.
Soalnya lebih banyak kata yang ditranslatein dari bahasa Inggris ke Indonesia.
Banyak bahasa serapan ya.
Cari padanan katanya ya, bahasa serapan ya.
For me, studying bahasa.
Justru lebih karena itu ya.
Tapi saya penasaran deh, kan tadi ada banyak kata-kata yang panjang, bahkan susah.
Saya sih maunya dua-duanya bisa.
Memang kata yang paling susah dalam Spelling Cup kemarin apa?
Aku gagal waktu final tuh di Rudebak.
Oh. Itu bahasa Belanda.
Mungkin kita levelnya ya.
Karena kan primary sama secondary ada level-levelnya kan untuk spelling.
Kita aja baru pertama kali ya.
Oke, Natasha sama Zidan, selamat ya sudah bisa memenangkan Spelling Cup 2017 ya di KL, Malaysia ya.
Hadiahnya tadi semoga bisa dipakai.
Iyalah, mungkin karena hadiah saya tadi kurang menarik ya. Oke.
Juga nggak semangat.
Terima kasih banyak ya, sukses terus.
Dan juga jangan lupakan bahasa. Oke.
Nah, untuk Anda, jangan ke mana-mana, Good Morning masih akan kembali sesaat lagi.